Aku tahu Mama pura-pura baik di hadapan Papa.
Seandainya dia tulus bicara seperti ini.
Tapi nggak mungkin. Entah sampai kapan Mama membenci aku.
Mungkin selamanya sampai aku mati.
Makanya kamu tuh jangan lompat-lompatan di atas kasur.
Bandel sih kalau dibilangin.
Dev, kamu belum selesai mengerjakan ujiannya?
Saya tidak bawa bolpen, Bu.
Kenapa kamu tidak bilang dari tadi, Dev?

Ini nggak.
dengan kerjanya aku masih masih sekalipun
Starter juga. Papa.
Kok penampilan
ini memang lagi reached
Banget. Udah nggak.
Kerja lagi?
Lama. Kerja di
Tempat baru dong.
aku ingin mengorkati
Ya, Pak?
Udah dong.
Gitu intinya kan buat kamu?
Makanya sebelum ujian, semua alat-alat tulis kamu harus dipersiapkan malam sebelumnya dong, Dev.
Seandainya saya bisa membereskan buku-buku dan alat tulisku.
Loh, memangnya waktu kamu habis untuk apa?
Ibu gak akan pernah percaya dengan keadaan Dev.
Gak ada orang yang percaya sama cerita Dev.
Dev, besok pagi sebelum bel berbunyi, kamu ibu beri kesempatan sekali lagi ya.
Terima kasih, Bu.
Pasti ada yang tidak beres dengan anak ini di rumahnya.
Hilang kesayangan itu. Mana ya? Di mana lagi tuh anting?
Eh, kalian berdua lihat hati mama nggak?
Itu anak kurang ajar dipanggil bukannya datang, ngelawan dia.
Cari anting Mama sampai dapat. Kalau enggak, Mama sabet kalian semua.
Sana. Bukannya Mama cuma punya satu anting doang ya?
Ya, mana aku tahu, Sen.
Yaudah yuk, cari yuk.
Daripada disabetin. Ayo.
Dari tadi dipanggil nggak denger-dengar.
Ngapain aja sih?
Dev nggak dengar.
Kenapa kamu nggak dengar? Budak kuping kamu.
Ngapain aja kamu tuh dari tadi?
Soalnya besok ada ulang susulan.
Jadi kata guru, Dev harus dapet nilai bagus.
Ah, gak penting. Kamu harus dihukum.
Karena sudah melawan Mama.
Mah, hari ini kan Dev ada ujian susulan.
Nggak apa-apa, telat sebentar aja kok.
Nanti biar mama sama papa yang nganterin ya, Pak ya.
Aku tahu Mama pura-pura baik di hadapan Papa.
Seandainya dia tulus bicara seperti ini.
Entah sampai kapan Mama membenci aku.
Mungkin selamanya sampai aku mati.
Makanya kamu tuh jangan lompat-lompatan di atas kasur.
Bandel sih kalau dibilangin.
Kalau jatuh seperti tadi malam.
Mama sama papa kan yang repot, Dev.
Dengar ya, Dev.
Ini terakhir kali kamu buat masalah.
Papa capek sama mama ngurusin kamu doang.
Papa nggak pernah tahu apa yang terjadi sebenarnya. Dev, Narendra, silakan masuk. Ayo, panggil tuh. Bentar ya, Pak. Iya. Dibuka bajunya.
Ya. Wah, kenapa kulit Ade sampai
Dev ini anak yang sangat
Hiperaktif, gak bisa diem, sering sekali nih anak.
Mengalami patah tulang.
Bagaimana kejadiannya, Bu?
Gara-garanya dia jatuh dari kasur, dokter.
Dia main lompat-lompatan sama kakaknya.
Nanti akan saya buatkan surat rujukan.
Untuk pengobatan selanjutnya di rumah sakit.
Rumah sakit.
Ya udah mah, kita langsung aja ke rumah sakit gimana?
Nggak ada deh, Pak.
Nggak pakai rumah sakit, nggak ada.
Makan aja susah.
Ngapain nyembuhin anak kayak gini?
Biar aja dia sembuh sendiri.
Salah sendiri kenapa nakal?
Kenapa? Mau ngebelain lagi?
Ini nih akibat papa manjain Dev.
Jadi nih anak nakal.
Keterlaluan kayak begini.
Udah.
Antar aja ke sekolah.
Biar dia ikut ulangan susulan.
Mama keluarin kamu dari sekolah.
Dev, kamu ini kenapa, Dev?
Kok kamu sekarang jadi cengeng gitu sih?
Bentar-bentar nangis, bentar-bentar nangis.
Kamu ini kenapa sih?
Dev, kamu jangan menyalahgunakan kepercayaan ibu ya.
Mutang-mutang ibu ini sudah baik sama kamu.
Terus kamu jadi malas-malasan seperti ini.
Dev, udah deh, kamu jangan nangis.
Atau kamu mau nggak naik kelas ya?
Masya Allah, Dev.
Dev, badan kamu kenapa, Dev?
Apa yang terjadi sama kamu, Dev?
Siapa yang siksa kamu?
Berarti benar dugaan Ibu.
Bahwa kamu disiksa sama mamamu di rumah ya?
Baik, sekarang juga ibu akan bicara sama mamamu.
Bu, jangan, Bu.
Bukan Mama, Bu, yang salah.
Ibu jangan nanya soal apa-apa ya sama Mama.
Memangnya kenapa, Dev?
Ibu guru juga jangan nanyain soal lukanya Dev.
Soalnya nanti Dev disangka mama ngadu.
ibu guru lagi
Lagi.
Silakan masuk.
Masuk.
silahkan silahkan duduk
Silakan, silakan duduk, Bu. Iya, Bu. Terima kasih ya, Bu.
Ada perlu apa?
sampai ibu rela datang ke sini
Sampai Ibu rela datang ke sini.
Oh, enggak, Bu.
Saya ke sini hanya ingin mengantarkan Dev.
Juga sekalian kepingin tahu rumahnya.
Malu kan mama.
Oh, tidak, Bu.
Dan saya juga ke sini mau memberitahu, Bu.
Kalau selama ini Dev belum bisa mengerjakan ulangan.
Karena tangannya Dev sakit, Bu.
Tadi kami sudah memeriksanya di UKS.
Ternyata tangannya Dev patah, Bu.
Tuh kan, Sen.
Mama tuh ya.